Puluhan warga bahu-membahu memikul seorang pasien menuju puskesmas terdekat.
Hanya dengan menggunakan sebatang bambu dan kain sarung,
Pasien berusia 50 tahun ini diantar menuju Puskesmas Mambi yang berjarak 8 km.
Pasien bernama Janis ini perlu mendapat perawatan karena tekanan darah yang tinggi.
Hal ini terpaksa dilakukan lantaran akses dari kampung halaman mereka di Kelurahan Talipuki.
Kecamatan Mambi, Kabupaten Mamasa, masih sulit dijangkau kendaraan.
Mereka pun harus menyeberangi sejumlah anak sungai yang belum memiliki jembatan.
Tidak bisa dilalui roda 4, roda 2 saja itu sudah setengah mati.
Jadi itulah alasannya kenapa warga kami yang setiap yang sakit itu harus ditangani ke rumah sakit.
Proses evakuasi dengan berjalan kaki ini ditempuh selama 3 jam.
Warga berharap kondisi jalan di kampung halaman mereka segera diperbaiki.

atas kondisi jalan di kampung mereka selalu menemukan suatu macam kegiatan

Tinggal di sebuah rumah kos di kawasan Jalan Nangka Utara, Denpasar, Bali.
Pasangan suami istri Inyoman Dharma dan Nyoman Sarmini hidup bersama anak-anak mereka.
Empat orang anak mereka mengalami kelumpuhan yang membuat kaki mengecil dan kaku sehingga tidak bisa digerakkan.
Gejala yang dialami keempatnya serupa.
Pada usia 3 bulan mengalami perubahan di area mata diikuti kejang-kejang.
Dari hasil pemeriksaan medis, keempat anak tersebut memiliki kelainan saraf dan tidak ada obatnya.
Nyoman Dharma yang bekerja sebagai tukang sapu dan sang istri yang merupakan buruh pasar hanya bisa pasrah dan menerima kondisi anaknya.
Saraf ya katanya. Semuanya ini kena saraf. Iya, semua saraf. Bilang dokter tidak ada obatnya gitu. Karena saraf ya. Jadi terus gimana dari Bapak sendiri untuk kondisi ini? Sekarang nggak bisa ngapain saya lagi. Udah keadaannya begini, sudah terlalu besar. Kayak ini saya Wayan nggak bisa diapain lagi.
Pasangan Inyoman Dharma dan Nyoman Sarmini memiliki 6 orang anak dengan rentang usia 7 hingga 25 tahun.
Dari keenam anak ini, empat di antaranya lumpuh dan dua lainnya normal.
Tim Liputan CNN.